Ada apa, Raden?
Sudah masuk waktu sholat zuhur.
Paman, aku harus menunaikan kewajibanku.
Sebagai seorang hamba.
Aku juga ingin sholat.
Apakah kau muslim?
Tentu saja, Raden. Aku adalah salah satu jin.
Jin itu adalah muslim.
Dan setiap jin pada dasarnya.
Adalah Muslim, Raden.
Seperti halnya manusia, Raden.
Ada yang taat.
Dan ada yang sesat.
Apakah sekarang kau memutuskan?
Kau akan taat dan kembali ke jalan Allah.
Kau sudah menganggapku.
Seperti sahabat Raden.
Aku akan melakukan apa yang kau lakukan.
Aku ingin bertobat, Raden.
Terima kasih ya Allah.
Engkau telah memberikan hidayah.
oleh itu rasulullah